Kita beralih ke kabar peresmian Monumen Kepolisian.
Masih dalam suasana perayaan hari ulang tahun kemerdekaan,
Sebuah monumen kepolisian di Surabaya diresmikan setelah direnovasi.
Dalam peresmian ini, mantan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Tri Sutrisno dikukuhkan menjadi warga kehormatan Korps Brimob Polri.
Karena dianggap memiliki jasa besar dalam perkembangan sejarah kepolisian.
Pemberian penghargaan warga kehormatan Brimob kepada mantan Wakil Presiden Tri Sutrisno ini.
Dilakukan langsung oleh Dankor Korps Brimob Irjen Pol Safrudin.
Di depan Monumen Perjuangan Polri Senin siang.
Penghargaan diberikan karena Jenderal Purnawirawan Trisutrisno.
Dinilai berjasa atas sejarah pembentukan Polri.
Serta keterlibatan polisi istimewa dalam perang 10 November 1945.
Dengan tokoh sentral M. Yasin.
Menurut Tri Sutrisno, sejarah perjuangan.
Pembentukan Republik Indonesia tidak boleh dilupakan oleh masyarakat.
Terutama pemuda zaman milenial.
Pancasila sebagai ideologi negara juga harus diterapkan dalam kehidupan sehari-hari.
Beraneka ragam suku bangsa, bahasa, agama, kepercayaan, tapi bisa sama.
Karena Pancasila, kan saya minta generasi muda terus mempelajari Pancasila.
Indah betul ya, masuk akal bagi.
Usai peresmian renovasi Monumen Perjuangan Polri.
Dan pemberian gelar warga kehormatan.
Polda Jatim menggelar teatrikal pertempuran 10 November.
Yang melibatkan anggota polisi istimewa dengan penjajah di Surabaya.
Kapolda Jatim juga mengingatkan.
Renovasi Monumen Polri penting dilakukan untuk membunuh rasa cinta tanah air.
Dan mengingatkan masyarakat.
Termasuk polisi tentang bagaimana perjuangan Polri terdahulu.
Saya punya nilai historik di samping fisiknya.
Seperti yang disampaikan Pak Trusena.
Punya nilai-nilai kejuangan di dalamnya dalam merebut kemerdekaan.
Sekarang bukan merebut kemerdekaan.
sekarang bukan merebut kemerdekaan
Kemerdekaan.
Bagaimana sekarang generasi penerus memperjuangkan mengisi kemerdekaannya.
Itulah menjadi inspirasi buat kita.
Monumen ini sebelumnya berdiri dengan bangunan lama.
Selain mengecat ulang bangunan.
Polda Jatim juga menambahkan beberapa taman dan hiasan lampu di sekitar monumen ini.
Agar semakin semarak.